Meskipun padat penduduk, Kelurahan Galur, Jakarta Pusat memanfaatkan aplikasi Qlue untuk permasalahan di lingkungannya.
Meski demikian, kelurahan ini menjadi kelurahan paling maksimal menggunakan aplikasi Qlue.
Kelurahan Galur, Jakarta Pusat hingga kini menjadi kelurahan dengan respon tercepat dalam penggunaan aplikasi Qlue.
Dalam hitungan 30 menit, laporan warga tentang jalan rusak di Kelurahan Galur, Jakarta Pusat langsung direspon melalui aplikasi Qlue.
Kelurahan Galur telah merespon 126 laporan warga.
Dua laporan lainnya sedang ditangani karena harus berkoordinasi dengan pihak terkait.
saat laporan ini kelurahan galur jakarta pusat menemukan peluang untuk mencari penyelamat
RT dan RW ini paling cepat berapa lama bisa merespon dari pihak kelurahan?
Tergantung laporan kru, karena yang bisa dilaksanakan di kelurahan langsung ditangani, ditindaklanjuti.
Tapi ada kendala di kelurahan yang nggak bisa langsung ditangani, seperti penanganan lampu, parkir liar, kita koordinasi dengan SKPD.
Butuh waktu 3 bulan agar warga bisa akrab dengan aplikasi Qlue.
Kalau bagi saya sih.
Ya, menguntungkan mungkin ya, soalnya.
Jadi setiap kejadian kan saya lapor.
Sekitar 21.000 orang penduduk Kelurahan Galur mendiami area seluas 26 hektar.
Qlue baru mengakomodir tidak sampai 2 persennya.